Wakili begitu ya, agar tidak ada yang menjadi dirugikan atau menuai kontroversi. Tapi Bu Alim yang jelas, kalau kita mendengar ya apa alasan dari sejumlah pengusul, tentu kan ini berangkat dari problematika sosial yang ada di Indonesia.
Tidak hanya kemudian soal perceraian tadi, tapi juga ada hal-hal yang sifatnya misalnya yang tadi kita sebutkan ada penyimpangan lah dan lain sebagainya.
Bahasanya seperti itu.
Kalau kemudian tidak masuk ke unsur pidana, lalu seperti apa instrumennya apa untuk bisa menyelesaikan masalah-masalah problematika sosial di masyarakat?
Oke, pertama kan.
Kalau memang problem sosial itu bukan sesuatu yang merugikan orang lain, ya biar diatur oleh kelompoknya itu masing-masing ya.
Tetapi kalau problem sosial itu menimbulkan persoalan kepada orang lain yang sifatnya pidana, entah itu kekerasan, diskriminasi, pelanggaran hak perempuan, pelanggaran hak konstitusional perempuan gitu ya.
Yang lalu menimbulkan traumatik, hidupnya seolah-olah tidak bercahaya lagi.
Nah, itu negara harus hadir gitu.
Tapi kalau rambu-rambu itu tidak ada di situ.
Misalnya ya biar diselesaikan oleh kelompoknya itu sendiri ya.
Dan ya menurut saya ketika hal itu tidak berdampak pada orang lain secara pidana atau kekerasan gitu ya negara nggak perlu ikut campur gitu.
Oke, jadi sejauh mana kemudian negara bisa masuk ke
Kalau memang tujuannya untuk menyelesaikan masalah sosial, sejauh mana?
Apakah ini dalam pasal-pasal RUU ini terlalu jauh, terlalu masuk sekali ke ranah-ranah
Pribadi begitu atau sampai sejauh mana, Bu?
Ya, sekali lagi menurut saya kalau negara itu harus hadir pada masalah sosial yang menimbulkan persoalan.
Yang merugikan orang lain.
Tetapi selama Yang ini tidak menimbulkan orang lain, menimbulkan kerugian orang lain, tidak menimbulkan persoalan.
Loh, kalau menurut saya ya tadi ya masalahnya masalah apa tadi isu-isu yang kita bahas.
Itu kan bisa jadi diyakini oleh kelompok tertentu, tapi tidak diyakini oleh kelompok lain.
Gimana negara mau mengaturnya itu?
Lawang yang sini setuju, sini enggak, terus gimana negara ada di mana?
Nah, itu kan persoalan.
Jadi kalau itu wilayah moral, norma yang itu diyakini oleh kelompok itu dan ini tidak berdampak kepada sesuatu yang merugikan orang lain.
Ya biar diatur oleh kelompok itu gitu.
Tetapi sebenarnya malah justru banyak ya, kalau kita RUU PKS itu banyak merugikan orang lain itu.
Negara harus segera hadir itu.
Yang itu justru belum di.
Ya Allah, banyak sekali ya angka kekerasan seksual itu semakin meningkat baik di offline maupun online.
Banyak yang traumatis, banyak yang pengen bunuh diri, banyak yang kerugian-kerugian dan banyak hak-haknya yang tercerabut gitu loh.
Nah, itu menurut saya negara segera harus hadir dong.
Tapi kalau perdebatan antara tadi ya persoalan-persoalan norma sosial, itu kan norma sosial ini dengan norma sosial itu kan berbeda.
Jadi sanksinya ada sanksi sosial saja?
Sanksi sesuai dengan kesepakatan dari kelompok yang meyakini itu.
Jadi kalau kita lihat dari RUU Ketahanan Keluarga, menurut Anda apakah memang ada pasal-pasal yang sebaiknya dicoret saja?
Direvisi atau apa?
Jadi kalau memang ini mau diteruskan ya, ada banyak catatan.
Ini kan masuk prolegnas nih, Bu.
Ya, harus banyak catatan ya.
Satu terkait dengan definisi keluarga.
Ya, itu bagaimana tidak hanya yang sebatas sedarah ya.
Karena realitasnya di masyarakat.
Itu kan juga banyak keluarga-keluarga lain yang masuk di dalam keluarga itu gitu.
Khawatirnya kalau sejarah nanti ada kita mupu orang atau ada misalnya kayak kasus di tempat saya ada mahasiswa di rumah saya.
Lalu saya abaikan karena dia bukan anggota keluarga.
Kan nggak bisa juga kan?
Yang kedua memang RUU ini masih tumpang tindih dengan undang-undang yang lain.
Jadi menurut saya lebih baik kita mengoptimalkan undang-undang yang sudah ada.
Untuk kemudian bagaimana itu berfungsi.
bagaimana kita bisa membuatnya berfungsi secara nyata dan banyak membawa manfaat gitu
Dan juga sebenarnya sudah banyak program-program tanpa diatur ini.
Kementerian dan lembaga itu sudah melakukan.
Termasuk tadi ya Binwin tadi misalnya kan sudah melakukan itu gitu.
Jadi menurut saya.
Jika semangat pembentukan undang-undang adalah untuk mengisi kekosongan hukum yang belum diatur.
Maka sangat mendesak misalnya RUU pengasuhan itu perlu diatur itu segera gitu.
Bukan kemudian semua undang-undang.
Ada di sini yang itu menjadi tumpang tindih gitu. Gitu.
Jadi perlu ditinjau kembali.
Perlu ditinjau kembali.
Jadi kalau catatan saya satu ya, yang terkait dengan norma keluarga itu norma keluarga.
Norma agama itu yang dipahami oleh siapa?
Yang kedua ya memang harus bisa membedakan mana yang norma sosial.
Mana yang itu bisa menimbulkan merugikan orang lain.
Kemudian yang ketiga ya tadi pasal berapa tadi 25 ya yang sangat terlihat itu.
Ya, ini state ibuism itu mengembalikan perempuan ke domestik lagi itu menurut saya sudah nggak relevan dengan zaman.
Oke, jadi sejauh mana rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini merampas hak-hak pribadi seseorang, tidak hanya perempuan?
Ya kalau semuanya tadi harus diatur secara teknis gitu, sementara situasinya itu tidak seteknis itu gimana?
Jadi ada ekspresi-ekspresi misalnya ya toh, wah sudah aku udah capek, aku tak jadi bapak rumah tangga aja deh.
Kamu aja, coba itu kan juga terlanggar.
Ya kan? Gitu.
Apa? Jadi mungkin perlu kajian-kajian lebih mendalam lagi ya sebelum ini kemudian diteruskan gitu.
Oke, apa sih yang Anda harapkan, Bu Alim, ketika kemudian DPR membentuk rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini?
Apakah kemudian lebih banyak mendengarkan suara publik kah? Atau menggunakan dasar yang lebih kuat lagi kah? Atau apa?
Karena kan ini terakhir juga karena menimbulkan kontroversi ya, sehingga beberapa anggota DPR mengatakan.
Ini memang perlu dikaji lagi, masih bisa direvisi dan lain sebagainya.
Apakah memang perlu banyak mendengarkan masukan agar kemudian atau lebih baik tidak perlu ada RUU ketahanan keluarga?
Kalau sifatnya pengulangan dari undang undang yang sudah ada, kenapa harus ada?
Jelas tidak perlu menurut Anda?
Perlu menurut saya kita tegakkan aja undang-undang yang lain gitu loh.
Dan ormas-ormas yang civil society, mereka tuh juga dengan sudah kreatifnya merumuskan ya yang ada.
Misalnya kalau saya bisa menyebut ya, organisasi Muhammadiyah Aisyah.
Itu sudah punya buku tuntunan menuju keluarga sakinah yang sudah disahkan di Muktamar Makassar 2015 misalnya.
Dengan jelas, kewajiban suami adalah mencari nafkah dan mendorong istri untuk berkontribusi terhadap nafkah keluarga.
Nah, itu kan mencoba untuk mengakomodir dan situasi yang berkembang gitu loh. Sehingga tidak sesaklek harus ini, harus itu.
Yang kedua, nah itu. Tugas dan fungsinya begitu ya tadi. Yang kedua tadi saya sampaikan ya, penelitian membuktikan bahwa
Fleksibilitas peran di dalam keluarga itu ternyata itulah yang membuat ketahanan keluarga itu terjadi gitu.
Dan menurut saya satu lagi, Mas, karena sekarang situasi perempuan itu banyak yang punya penghasilan lebih daripada suami gitu ya.
Maka yang perlu diperbaiki juga adalah krisis maskulinitas yang dialami para suami ini.
Bagaimana walaupun dia punya penghasilan rendah, lebih rendah daripada istrinya, tidak harus merasa dirinya tidak menjadi laki-laki sejati gitu loh.
Bisa jadi ini loh, ini enggak.
Dibahas di sini.
Jadi krisis maskulinitas sekarang kenapa sebenarnya perceraian itu menurut saya ya, kenapa perceraian itu kok gugat cerai dari perempuan lebih banyak daripada talak cerai dari suami.
Menurut saya begini juga, karena terjadinya krisis maskulinitas pada laki-laki karena dia merasa tidak menjadi seorang laki-laki karena punya penghasilan lebih rendah daripada perempuan.
Nah, untuk mengembalikan kelaki-lakiannya dia melakukan KDRT.
Sehingga dia akunya itu muncul lagi.
Nah, ketika dia mengalami KDRT, sang perempuan, aku dulu nggak punya penghasilan atau penghasilanku lebih rendah, disakiti.
Sekarang aku punya penghasilan lebih juga disakiti.
Itu satu sisi.
Yang kedua, bisa jadi sang perempuan pun juga karena dia mencontoh suaminya ketika suaminya punya penghasilan lebih itu melakukan dominasi, si perempuan ini ketika dia punya penghasilan lebih juga melakukan dominasi pada suaminya.
Ya semakin krisis maskulinitasnya terjadi gitu.
Maka solusinya ya bagaimana keduanya itu diberikan pencerahan untuk saling menghormati, saling memberikan kebaikan ya, saling mencintai, dan kesalingan itu menjadi sesuatu yang sangat utama di situ.
Oke, jadi tidak bisa kemudian mengukur masalah undang-undang ini berdiri karena dibentuk karena ada problematika perceraian yang semakin tinggi, itu harus dikaji lagi apa indikatornya, apa problemnya, seperti itu. Ya.
Jadi untuk mengatasi perceraian yang tinggi di Indonesia itu bukan lalu mengembalikan perempuan untuk ke rumah tangga gitu loh.
Tapi bagaimana menghadapi realitas yang ada lalu didiskusikan bersama gitu.
Termasuk maksud saya tadi ya, krisis maskulinitas para laki-laki harus diselesaikan itu. Gitu.
Itu persoalan yang saya pikir menjadi sesuatu yang sangat penting diperhatikan juga.
Nah, hal itu belum ada di sini.
Jadi ini perlu dikaji lagi ya?
Perlu dikaji lagi.
Baik, kita tunggu seperti apa kemudian.
DPR melihat atau mendengar aspirasi yang muncul hari ini dan juga kemarin ketika draft undang-undang.
Rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini dibaca oleh masyarakat, termasuk juga oleh Bu Alim tadi begitu keras menolak katakan begitu.
rancangan undang undang ketahanan keluarga ini seperti apa
Kita tunggu bagaimana kemudian DPR merevisi atau mungkin mengkaji lagi lebih dalam soal ini.
Terima kasih banyak Bu Halim sudah hadir di Layar Demokrasi pada malam hari ini berbagi perspektif.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi.
Lain tetap bersama kami di Layar Demokrasi.